Pemerintah mengalokasikan anggaran 10 triliun rupiah untuk pelaksanaan program Kartu Prakerja tahun 2020.
Dibuka pertama kali pada 11 April, program Kartu Prakerja mencapai 11 gelombang dengan jumlah peserta 5,6 juta peserta, sekitar 43 juta pelamar.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto Selasa siang menjelaskan, program Kartu Prakerja diikuti warga di 514 kabupaten dan kota di seluruh Indonesia.
Hingga kini ada 11 gelombang pendaftaran sejak April hingga November 2020.
Kartu Prakerja adalah program pengembangan kompetensi dan peningkatan produktivitas berupa biaya pelatihan bagi WNI berusia 18 tahun ke atas dan tidak sedang sekolah atau kuliah yang terkena dampak langsung COVID-19 berbasis daring.
Penerima kartu prakerja menerima bantuan pemerintah sebesar 3,55 juta rupiah.
Bantuan ini terdiri dari bantuan pelatihan 1 juta.
Dana insentif pasca pelatihan 2,4 juta dan insentif survei Rp150.000.
Tentunya yang tahun ini kan kita selenggarakan dengan dana 20 triliun dan tahun depan kita kembali ke dana yang 10 triliun.
Karena memang program bantuan pemerintahan seluruhnya disesuaikan dengan situasi, harapannya pandemi COVID ini akan.
Turun dengan tentunya kita berharap tahun depan vaksinasi sudah dimulai.
Jadi tentunya ini program Kartu Prakerja ini kita akan lanjutkan dengan model seperti sekarang.